Apalagi sih Jaki, Mama itu ngantuk mau tidur.
Duh, mah, Jaki takut, mah.
Jaki diteror terus sama nenek, mah.
Terus, kan nenek si Rani udah meninggal.
Justru itu, Ma, makanya Jaki takut banget.
Terus masa tadi Neneng WhatsApp Jaki sih, Ma?
Masa sih? Coba mau lihat.
Dok, gimana keadaan nenek saya, dok? Saya cucunya.
Nenek adik sudah meninggal beberapa saat yang lalu.
Padahal kondisinya sempat dalam keadaan stabil.
Ya, tapi mungkin Tuhan berkehendak lain.
Ada yang sabar ya.
Nenek bangun.
Jangan tinggalin Ani, Nek.
Kalau Nenek gak ada, Rani sama siapa, Nek?
Selamat tinggal, Nek.
Semoga nenek bahagia di tempat yang baru.
Nek bangun, Nek.
Kenapa ninggalin
Tenang deh ya.
Gak usah takut, itu hal yang biasa.
Walaupun tidak sering terjadi.
Di mana seseorang sudah meninggal.
Tapi ototnya masih bisa berkontraksi untuk terakhir kalinya.
Nek bangun, Nek.
Jangan tinggalin.
Nenek bangun, Nek.
Rani, gimana keadaan nenek, Ran?
Tapi kamu sempat ketemu nenek kan sebelum nenek meninggal?
Tadi udah buru-buru ke sini minta antar Zaki.
Jadi Rani telat ke sininya.
Nenek yang tenang ya, Nek.
Giliran nenek udah gak ada aja, baru nyamperin.
Kamu tenang ya, Dek. Sabar.
Gak usah sedih.
Nenek udah tenang.
Kita doain aja supaya nenek diterima amal ibadahnya.
Itu. Jaki. Ah!
Ngagetin aja.
Nonton kok teriak-teriak.
Itu mah masa tadi ada itu mah.
Gak ada apa-apa.
Malam ini Jaki boleh tidur sama mama nggak, Ma?
Satu malam aja, Ma, please ya, Ma ya.
Kamu ini aneh-aneh aja ya.
Kamu itu udah gede.
Masa mau tidur sama mama malu-maluin? Enggak, enggak.
Kamu tidur di kamar kamu sendiri.
Ya mah, nggak boleh satu hari aja.
Gede masih kolokan, enggak.
Acaranya enak tuh.
masa tadi gue ngeliat nenek sih di tv
enggak enggak enggak enggak
tuh apaan tuh
tuh apaan tuh
Lagi ngayal.
Wah.
tuh apaan tuh
Ah!
Apaan tuh?
Nenek.
Jadi gitu nih.
Sekarang Neneng udah bisa ngobrol sama temen-temen Neneng di grup WhatsApp.
kalau mau kirim foto udah disini
Tuh, nenek udah bisa sekarang.
Apalagi sih Jaki, Mama itu ngantuk mau tidur.
Duh, mah, Jaki takut, mah.
Jaki diteror terus sama nenek, mah.
Sus, kan nenek si Rani udah meninggal.
Justru itu, Ma, makanya Jaki takut banget.
Terus masa tadi Neneng WhatsApp Jaki sih, Ma?
Masa sih? Coba mau lihat.
Tuh, nggak ada.
Tadi tuh ada, Ma.
Masa Jaki bohong sih?
Udah. Mungkin kamu punya salah sama nenek.
Ya udah sekarang kamu tidur.
Jangan lupa kamu berdoa.
Tapi tadi Jaki baru di ter. Nah, udah.
Udah kamu tidur.
masa ini masih pagi lagi sih
Kalau selama ini Jaki banyak salah, Nek, sama Nenek.
Jaki gak maksud gitu kok, Nek.
Nek, ampun, Nek, jangan ganggu Jaki, Nek.
Jaki takut nek.
Jangan ganggu Jaki lagi, Nek.
Ya, ini nenek ngapain sih pakai acara WhatsApp segala?
Maksudnya ini apaan ya?
Apa nenek nyuruh gue biar bikin Rani sama Aldo putus ya?
Serem banget, gue balik aja deh.
Biar Aldo sama Rani itu putus.
Kalau gue bikin.